Sebelumnya saya akan menyapa dulu teman saya.
Halo, selamat malam Putri.
Iya, ada Akbar Rizky.
Akbar Rizky atau yang biasa kami sapa dengan Abai.
Selamat malam Abai, Anda berada di mana sekarang?
Selamat malam, Putri.
Laporan saya sekarang sedang berada di pelataran Stadion Madya Senayan.
Dan di sini terlihat banyak mahasiswa yang kebingungan.
Mereka kebanyakan dari luar kota.
Mereka menanti teman-teman mereka yang tercecer sejak sore tadi.
Dan mereka pun bingung sekarang sedang harus melakukan apa.
Karena beberapa anggota dari rombongan mereka dikabarkan masih belum berkumpul bersama mereka, Putri.
Dan di sini juga ada acara kebetulan di Stadion Madya.
Pekan Olahraga Mahasiswa.
Siswa cabang atletik.
Dan petugas medis dari Pekan Olahraga Mahasiswa yang juga notabene adalah petugas medis GBK.
Langsung terjun membantu mahasiswa-mahasiswa yang tampak kelelahan.
Ada yang pingsan, ada juga yang harus dilarikan ke rumah sakit, Putri.
Saya melihat ada api di sana dari gambar ini.
Bisa gambarkan kepada kami apa yang terjadi?
Api itu asalnya dari mana?
Siapa yang membakar api itu dan kenapa?
Kejadiannya selepas Isya tadi, Putri.
Jadi mahasiswa kembali mencoba mendobrak pintu belakang gedung DPR.
Lalu polisi kembali menembakkan gas air mata dan water cannon ke arah mahasiswa.
Lalu mahasiswa berlarian ke arah hall.
Basket Senayan dan juga Stadion Madya.
Dan sesaat setelah gas air mata serta water cannon itu reda.
Mahasiswa kembali lagi merangsek ke arah gedung gerbang belakang gedung DPR.
Di sini ada beberapa oknum mahasiswa yang turut melampiaskan emosi mereka.
Dengan membakar fasilitas-fasilitas umum seperti pos polisi.
Lalu ada yang.
Merobohkan lampu lalu lintas dan juga beberapa benda yang mudah terbakar lainnya mereka bakar di tengah jalan.
Kami pihak dari jurnalis tadi sempat juga dikejar-kejar oleh beberapa oknum mahasiswa yang mencoba saat kami merekam gambar gitu, Putri.
Jadi suasananya saat itu kurang kondusif.
Abai, di mana posisi polisi sekarang? Apakah berhadapan-hadapan dengan mahasiswa atau adakah penyisiran dari polisi?
Masih membentuk barikade di setiap gerbang keluar gedung DPR.
Bahkan jalan kecil untuk pejalan kaki gedung DPR pun masih ditutup, dihalangi oleh polisi.
Sehingga tadi kami dapat laporan bahwa teman-teman yang masih terjebak di dalam gedung DPR.
Baik itu rekan rekan jurnalis maupun karyawan di gedung DPR masih belum bisa keluar.
Ini lalu ada beberapa.
Patroli yang masih mengelilingi komplek GBK dan juga komplek DPR.
Tapi ketegangan sudah mereda, Putri.
Abai, saya melihat ada beberapa bus di sana.
Mungkin bisa Anda jelaskan ada berapa banyak bus yang berada di sana dan berapa mahasiswa yang saat ini masih berkumpul di sana?
Untuk jumlah bus sangat banyak Putri, gambarannya untuk jalan di depan gedung TVRI.
di situ ditutup
Ditutup dan terparkir banyak sekali bus dan juga sepeda motor, Putri.
Lalu di Jalan Asia Afrika, seberang Stadion Madya, di situ juga terparkir beberapa bus.
Yang kebanyakan itu milik yang disewa oleh mahasiswa-mahasiswa dari luar kota, Putri.
Sedangkan para mahasiswa sendiri, mereka masih terjebak karena mereka tidak bisa pulang.
Bus pun tidak bisa lewat karena jalan masih ditutup oleh para mahasiswa.
Lalu ada juga yang tidak bisa pulang karena mereka masih menunggu rekan rekan mereka.
Ada yang masih belum ada kabarnya karena di sini sinyal pun sangat susah, Putri.
Lalu ada beberapa tadi.
Iya, internet naik turun sinyalnya, Putri.
Oke, Abai, bagaimana dengan mahasiswa yang tadi Anda katakan pingsan, mereka berada di mana sekarang?
Yang kebetulan berada di dekat gedung DPR dilarikan ke pelataran Stadion Madya, Putri.
Lalu di sana ada petugas medis yang kebetulan karena sedang ada acara pekan olahraga mahasiswa cabang atletik.
Petugas medisnya pun turun tangan untuk membantu memberikan bantuan oksigen gitu, Putri.
Untuk beberapa yang harus dirujuk ke rumah sakit, tadi para petugas medis membawa mereka ke rumah RSPP.
Pertamina, karena sebenarnya ada yang paling dekat Rumah Sakit Siloam, tapi jalan menuju sana sangat susah diakses karena penuh oleh karena jalanan sangat padat.
Jadi mereka akhirnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Pertamina.
Oke, baik. Abai, terima kasih atas informasi Anda. Utamakan dulu keamanan Abai. Terima kasih.